Kenaikan avtur berimbas pada melonjaknya harga tiket moda transportasi udara.
Calon penumpang merasa tercekik dengan harga tiket pesawat rute internasional yang meroket.
Kami bahas bersama Nunung Rusmiati, Ketua Umum Asosiasi Perusahaan Perjalanan Wisata Indonesia atau ASITA.
Selamat malam, Bu Rus.
Ya, selamat malam Mbak Tiffany.
Terima kasih Bu Rus bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Jadi bukan pesawatnya saja yang terbang, harga tiketnya ikut terbang.
Khususnya kita ngomongin harga tiket pesawat internasional sekarang yang harganya luar biasa mahal sekali.
Memang ini semata karena imbas dari harga aftur yang juga ikut meroket, yang juga ikut mengalami kenaikan.
Atau memang ada komponen lain, Bu Rus?
Ya, terima kasih Mbak Tiffany.
Yang membawahi kurang lebih 7.000 travel agent di seluruh Indonesia.
Dengan harga tiket pesawat yang melejit untuk calon penumpang yang menjerit itu.
Saya juga sedikit ada diskusi dan bagaimana caranya ini untuk menanggulangi masalah-masalah ini.
Yang pertama tentunya memang dari segi tadi avtur ya.
Yang kedua juga karena pesawatnya juga berkurang.

Tapi di dalam harga pesawat itu, Mbak Tiffany, itu kita ada
Harga terendah dan harga ter.
Jadi sebetulnya itu biasanya kalau pada saat-saat harga yang tidak terlalu lagi signifikan.
Itu harga promo itu akan menjadi patokan.
Tapi karena ini demand-nya sangat banyak, jadi harga yang promo itu tidak berlaku.
Karena setiap misalnya domestik.
Jadi itu adalah dari mulai Victor, Bravo gitu sampai Yankee class.
Jadi di situlah Mbak Stefani.
Jadi ini sebetulnya juga karena kita sekarang demands-nya itu banyak.
Kemudian termasuk tadi kembali lagi pesawatnya juga belum semaksimal mungkin.
Jadi inilah yang membuat harga menjadi
Harga yang tertinggi yang diperlakukan.
Jadi sebenarnya kenaikan harga ini karena kenaikan harga avtur, imbas dari harga avturnya yang lagi naik.
Atau karena demand ya, Bu Rus?
Jadi ini prediksi saya memang jadinya semuanya pada saat ini.
Karena tadi avtur sudah naik.
Kedua, mungkin kalau waktu aftur misalnya lagi demandsnya tidak banyak.
Kemudian ada pesawatnya mungkin.
Para penerbangan juga itu akan di tengah-tengah.
Tapi karena ini betul-betul berbarengan dari mulai avtur,
Demand-nya banyak, kemudian juga pesawatnya berkurang.
Sehingga itu betul-betul ini menjadi tiketnya melejit, Mbak Tiffany.
Nah, kalau tadi Bu Rus sampaikan, ini kan demand-nya lagi memang tinggi banget kan.
Karena memang mungkin selama masa 2 tahun kemarin terbentur pandemi.
Banyak penutupan, banyak pembatasan.
Sekarang perlahan banyak negara yang tadinya menjadi tujuan atau destinasi wisata.
Juga sudah kembali open border atau menerima kunjungan internasional.
Nah, artinya dengan demand yang tinggi.
Bagaimana mengakali supaya sebenarnya geliat pariwisatanya bangkit lagi.
Tapi tidak dengan menaikkan harga.
Sehingga demand yang tinggi kemudian harganya ikut terkerek tinggi juga.
Jadi orang tidak berpikir ya udah nih aji mumpung aja.
Mumpung apa namanya, lagi masa masanya gitu, naik deh tuh harga tiket pesawat.
Ya, jadi begini.
Yang pertama tentunya karena ini juga sudah 2 tahun kita pandemi.
Jadi masing-masing juga kita ingin berpergian.
Jadi tentunya karena harganya juga.
Jadi itu akan
Juga akan berpikir kepada teman-teman yang memang betul-betul mempunyai budget yang sangat low.
Tapi ada juga memang betul-betul kita juga sudah 2 tahun sedikit menabung dalam arti positif.
Nah, kita refreshing ya.
Jadi begini, yang utamanya sekarang ini kita harus bersyukur kita ini ada giat untuk terutama bepergian.
Terutama jadi pariwisata di Indonesia ini maju.
Kemudian juga kita harus berbangga karena belum terlalu banyak yang internasional untuk kita berpergian, jadi domestik.
Jadi ini justru kesempatan kita, apalagi lagi-lagi Asita adalah travel agent yang di seluruh 34 provinsi. Apanya?
Jadi ini adalah salah satu untuk bagaimana mempromosikan 34 provinsi ini.
Yang biasanya tuh cuman hanya di Bali, di Jogja.
Nah, sekarang kita ke semua.
Kemarin juga saya lihat misalnya ke Ujung Pandang tetap penuh.
Ke Balikpapan penuh.
Jadi itu adalah suatu gejala baik untuk pariwisata dan perekonomian.
Kita bisa tahu saat kita pandemi ya.
Kita merasa ekonomi kita ini sangat lemah, sangat low.
Ternyata alhamdulillah walaupun dengan penerbangan, dengan kereta, dengan mobil.
Dan alhamdulillah waktu.
Hari Lebaran itu tidak berdampak menjadi COVID yang berlebihan, malahan turun.
Jadi kita itu harus berbangga.
Jadi Mbak Tiffany, ini adalah suatu kebanggaan khususnya lagi-lagi saya sebagai ketua umum.
Sehingga pariwisata khususnya di Indonesia ini akan berkembang.
Dan kalau untuk yang tadi, untuk penerbangan tentunya kita masing-masing kita juga berdiskusi.
Dengan seluruh airline.
Dengan terutama hotel.
Supaya kita memberikan paket-paket yang terbaik.
Sehingga mudah-mudahan nantinya ini juga menjadi solusi.
Mudah-mudahan dengan adanya kita diskusi-diskusi ini, tadi juga saya tahu dengan Dirut Garuda.
Mudah-mudahan kita bisa betul-betul harga ini pesawat tidak melejit lagi, Mbak.
Baik, baik Bu Ros.
Jadi sisi positifnya sebenarnya kalau dari Asita, kalau tiket internasionalnya melambung tinggi.
Dampak positifnya ada di wisata domestik yang sehingga orang-orang bisa beralih gitu ya ke wisata domestik.
Tapi masih banyak yang mengeluhkan juga tiket Jakarta Bali itu juga masih mahal banget, gak kayak biasanya loh Bu Rus ya.
Oke, sudah bergabung Bu Rus bersama kita malam hari ini.
Ada Pak Arista Atmajati selaku pengamat aviasi.
Pak Arista, selamat malam.
Ada Burus dari Asita di sini juga.
Oke, kita ngomongin soal harga tiket pesawat internasional.
Sekarang yang bikin banyak masyarakat tercekik gitu.
Udah dilonggarin tapi ya itu harus siap-siap jebol kantongnya karena mahal sekali.
Kemenhub sendiri sebenarnya mengizinkan kenaikan komponen biaya ini gara-gara imbas harga aftur.
Betulkah harus seperti ini? Terus kalau dihitung-hitung memang harus sampai segitunya Pak kenaikannya?
Ya, kita kalau berbicara mengenai tarif pesawat, kita mesti bagi dua ya.
Ada yang tarif pesawat untuk domestik itu mungkin kita masih bisa kontrol ya, karena kalau domestik itu kan ada peraturan Kementerian Perhubungan ya.
Tarif batas atas, tarif batas bawah.
Kalau peak season tinggal tarif batas atas diberikan surcharge, tambahan surcharge.
Dan kalau melanggar, Kementerian Perhubungan bisa melakukan sanksi.
Jadi masih bisa dikontrol kalau yang domestik ya.
Memang sekarang ini cenderung maskapai baik itu low cost carrier, hemat biaya, medium maupun full service banyak main di tarif batas atas.
Karena apa? Memang supply armada ya, supply ship ini tidak berimbang dengan demand.
Artinya jomplang ya.
Jadi hukum ekonomi berlaku.
Cuman kalau domestik kita masih beruntung, masih punya koridor ya.
Koridor yang harus ditaati oleh semua maskapai domestik.
Cuman ya kalau jurusan internasional yang jadi sorotan ini kan yang ke Singapura ya.
Saya udah browsing juga ya beberapa hari yang lalu selain Singapura, Kuala Lumpur sama Bangkok ya.
Memang kalau Singapura ini bukan main ya.
Jadi ya sebetulnya sih ya itu karena ya itu klasik ya.
Karena kekurangan armada, karena dampak pandemi banyak pesawat dibalikin ke lessor ya, sehingga drop frekuensinya.
Pertama itu suplainya seat kurang.
Lalu pelonggaran ya di Indonesia dan Singapura juga ya.
Sehingga minat wisatawan ke
Singapura itu melebihi ekspektasi.
Kenapa nggak memilih domestik aja kalau harga tiketnya gitu?
Belum hotel ya.
Tapi juga sebetulnya itu bisa juga diakali dengan terbang ke Batam, baru naik ferry.
Kalau ke Batam kan maskapai Indonesia kebagian semua kan.
Kalau ke Batam kan terbang semua baru.
Sebenarnya bisa aja diakalin.
Cuman ya, kalau saya bandingkan dengan rute Jakarta Kuala Lumpur, Jakarta Bangkok, itu Kuala Lumpur masih 3,5 juta.
Bangkok 5 juta.
Artinya memang yang fantastis itu Singapura itu.
Memang ya ini memang lagi ada masalah.
Biasanya kalau orang-orang pariwisata itu di mana ada masalah, di situ ada opportunity, kesempatan ya.
Manfaatkan menjual destinasi domestik ya.
Dengan harga tiket pulang pergi 12 juta atau 15 juta itu bisa.
Bepergian berwisata di destinasi domestik ya.
Misalnya ke Lombok, Bali, Danau Toba, Manado, Makassar, dan lain-lainnya.
Itu kan harga segitu wah sudah lebih-lebih ya.
Pak Arista, artinya begini.
Kalau tadi Bu Buru sampaikan.
Ini tuh demandnya memang lagi besar banget, tapi memang frekuensi penerbangannya.
Belum berangsur pulih atau berangsur normal.
Tapi kenaikannya itu ya berkali-kali lipat.
Kita ambil contoh tadi kita tayangkan.
Misalkan LCC ke Singapura.
Mungkin sebelum-sebelumnya 1,5 juta di kisaran kurang dari 2 juta pulang pergi Jakarta Singapura masih ada ya.
Kan masih bisa biasanya.
Sekarang udah di angka di atas 5 juta.
Kalaupun memang harus menaikkan komponen biaya yang mengerek kepada harga tiket pesawat.
Ada di kisaran berapa?
Sehingga memang tidak menjadi anomali seperti ini.
Ya sekarang ini.
Ini hitung aja lah.
Ada sewa ground handling.
Ada biaya lalu lintas udara.
Jadi sebetulnya kita tinggal ngitung aja.
Kenaikan komponen avtur itu dari budget 60 US dollar per barrel sekarang menjadi 100 juta.
Jadi sebetulnya harusnya nggak fantastis gitulah. Harus.
Tidak tiga kali lipat ya?
Jadi memang ini sangat.
Dan itu kan cuma Singapura ya.
Rute Singapura dan rute Tokyo.
Iya, selain Singapura, Korea Selatan juga tadi kita pantau juga cukup kena.
Kenaikannya cukup tinggi.
Bahkan hampir dua kali lipat dibandingkan dengan harga biasanya.
Saya kembali ke Bu Rus.
Demandnya tinggi karena mungkin orang-orang selama pandemi kemarin menahan hasrat dan keinginan.
Karena satu dan lain hal memang menunda liburannya.
Demand tinggi dengan harga yang segini naiknya.
Masih ada, Bu, yang memburu tiket itu?
Tiket mahal ini?
Terakhirnya nggak kedengaran.
Oke, masih ada.
Walaupun harga tiketnya mahal, masih banyak juga yang akhirnya membeli tiket dengan harga yang cukup fantastis ini.
Ya, tentunya tadi Mbak Stefani kan dalam bepergian itu ada beberapa macam ya.
Jadi misalnya untuk memang untuk tujuan wisata.
Ada juga keperluan bisnis.
Ada keperluan untuk kesehatan.
Jadi kita bisa lihat itu adalah indikasi.
Jadi.
Apa pun misalnya harga mahal, misalnya untuk kesehatan atau bisnis itu dilakukan.
Itu udah pasti.
Tapi kalau tadi tentunya kita juga kan lihat market.
Dan kita kalau dari segi marketing itu melihat dari mulai dari market, dari mulai penghasilan, dari mulai umur, dari semua segi.
Jadi kalau tentunya yang Mbak Stephanie bilang itu pasti masih ada.
Dan kita juga harus tadi lagi.
Sedikit harus berbangga.
Harusnya memang berbangga.
Dalam arti positif.
Karena ternyata setelah pandemi ini perekonomian baik.
Dalam arti positif, kita bisa lihat pergerakan itu.
Di situlah kalau pergerakan itu baik atau walaupun mahal tadi.
Masih tetap penuh.
Dalam arti positif gitu loh.
Jadi penjualan tetap apa?
Lampu hijau tetap lancar jaya.
Walaupun harga tiketnya selangit sebenarnya saat ini.
Artinya dengan harga tiket yang selangit ini tidak akan menjadi kendala begitu bagi para pelaku bisnis.
Khususnya mungkin di industri pariwisata untuk travel agent.
Tapi kalau untuk kendala tentunya harus ya Mbak.
Tadi kan dalam segi positif.
Tentunya ada negatifnya, tolonglah.
Karena ini tentunya tadi kan kita berbicara dalam target market yang beda.
Nah, kalau ada kendala tentunya ada.
Pastinya banyak juga yang akhirnya sudah bertanya tidak jadi, kenapa mahal?
Itulah karena kan kita memberikan service.
Jadi banyak pertanyaan-pertanyaan selain Mbak Tiffany dan semua masyarakat juga bertanya.
Nah, mudah-mudahan ini kita bisa selesaikan.
Karena lagi-lagi apa pun bentuknya kita harus harga itu yang tidak terlalu melonjak.
Kemarin pun waktu mau Lebaran itu sangat wow.
Misalnya ke Ujung Pandang 12 juta.
Kemudian ke Balikpapan itu kan tidak terlalu signifikan.
Nah, mudah-mudahan dengan adanya Pak Arista ya.
Waktu kita juga kita berbincang-bincang waktu di sana.
Mudah-mudahan ini ada nantinya betul-betul bisa normal kembali.
Sehingga semua masyarakat bisa merasakan.
Kalau yang sekarang ini kan dalam arti itu hanya orang-orang yang memang bisa berkemampuan.
Karena ini betul-betul waktu itu.
Dengan adanya harga yang sangat bagus.
Ada promosi, bisa dari segala segi orang bisa naik pesawat terbang.
Restu dari Kementerian Perhubungan terkait dengan kenaikan harga tiket pesawat imbas dari avtur sebenarnya sudah ada.
Nah, bagaimana pengawasannya sehingga jangan sampai nanti kelihatannya ini dijadikan ajang aji mumpung.
Ya, ya, ya, ya, betul ya. Memang di lapangan kadang-kadang ada apa terjadi ya apa ya ketidaksesuaian dengan yang diberikan oleh Kementerian Perhubungan.
Ya kalau domestik sih gampang ya.
Itu pernah kan beberapa maskapai itu melanggar tarif ya di atas.
Yang ketentuan itu dia rutenya disuspend.
Rutenya bisa dibekukan.
Itu misalnya harganya dia melebihi tarif batas atas ya dan fuel surcharge yang ditambahkan ya.
Itu bisa disuspend, bisa di hold rutenya.
Kalau domestik jelas ada sanksinya dan itu sudah dilaksanakan.
Tapi kalau rute internasional ini ya kita nggak bisa campur tangan karena rute internasional itu kan yang berlaku traffic rate internasional.
Dan itu kan ya hukumnya hukum pasar secara.
Liberal ya, ekonomi liberal.
Apalagi Singapura ya, itu memang dia memang rute favorit bagi orang Indonesia.
Ya, saya herankan kenapa memilih Singapura dan ada yang membeli.
Pertanyaan saya dengan harga segitu.
Ada yang membeli, kenapa?
Nggak dialihkan ke kota lain ya.
Menganjurkan ke wisatawan ke domestik lah.
Itu lebih hebat daripada ke luar negeri yang ASEAN sih.
Saya udah semua lihat semua, Indonesia lebih kaya, lebih natural ya.
Sebenarnya destinasi wisatanya ya.
Saya mensupport terus lah ya.
Gimana caranya Asita bisa menjual kesempatan ini untuk menggaet backpackers ya.
Kalau harga pulang balik misalnya 15 juta ya.
Wisatawan hemat biaya, backpacker pasti nggak bisa, sayang lah gitu.
Mungkin ini menengah ke atas saja.
Baik, baik, Pak Arista. Ya.
Mudah-mudahan harganya akan berangsur pulih.
Kondisinya akan berangsur pulih.
Walaupun memang kalau tadi dari Pak Arista dan juga Bu Rus.
Ini merupakan dampak yang positif sebenarnya.
Agar bagaimana mempromosikan dan menarik ya orang-orang.
Untuk berlibur di dalam negeri.

Daripada ke luar negeri.
Karena memang tiketnya lagi mahal.
Tapi mudah mudahan ya kita juga tentunya berharap harga tiket pesawatnya.
Tidak sefluktuatif dan sefantastis itu.
Terima kasih Pak Arista Atmajati, pengamat aviasi.
Dan juga Ibu Rusmiati, Ketua Umum Asita.
Sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Terima kasih atas waktunya, selamat malam.